Sejak Minggu siang hingga sore hari.
Tempat penggilingan daging di Pasar Pengging.
Banyudono, Boyolali, Jawa Tengah.
Ramai didatangi oleh warga yang akan menggiling daging.
Warga bahkan rela antri hingga 1 jam lebih.
Untuk menggilingkan daging sapi kurban yang mereka peroleh.
Sudah menjadi tradisi tiap tahunnya.
Jika warga yang mendapat daging sapi kurban.
Akan menggilingkan daging menjadi bahan halus.
Yang nantinya bisa diolah berbagai makanan.
Pemilik jasa penggilingan daging, Kosim, mengaku.
Sudah sejak hari Sabtu, kios miliknya ramai didatangi warga.
Untuk menggilingkan daging.
Omsetnya pun naik hingga 100%.
Itu rada sepi, Mas.
Ya, pendapatan 50%-nya.
Kalau yang kedua ini 100 persenan ada lebih.
Berapa orang itu 50-an orang. Kemarin.
Kalau yang sekarang itu 100 lebih, 150.
Tarif untuk penggilingan 1 kg daging dipatok Rp25.000.
Itu sudah termasuk bumbu seperti bawang putih,
Merica, garam, dan tepung terigu.
Jika sehari-hari omset yang didapat Kosim 3 juta rupiah.
Di momen Idul Adha ini.
Ia bisa meraup 6 juta rupiah.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.